Nenek cuma kecapean.
Ini nih ada air.
Lu baik banget.
Allah ngebales kebaikan lo.
Ngabulin cita-cita lu juga.

Intan udah punya suami, Mak.
Emak nggak mau tahu.
Lu pokoknya kudu nanda tanganin nih.
Surat talak ini nih.
Intan gak mau, Mak. Intan masih cinta sama Mas Mardi.
Oh, lu udah berani ngelawan emak ya?
Gue kepengen tahu.
Sampai di mana lu bisa ngelawan gua sekarang.
Yang penting Ibu jangan khawatir, Ibu harus sehat dulu.
Fik, pesanan saya buat besok udah beres kan?
Maaf ya, Bu, ibu saya lagi sakit, jadi nggak bisa masak.
Kebetulan ketemu ibu di sini, saya mau ngembaliin uang panjernya yang kemarin.
Loh, terus pesanan saya gimana dong?
Maaf ya Bu, saya nggak bisa. Kan yang biasa masakan Ibu.
Aduh, kamu ini kalau nggak bisa terima orderan itu harusnya bilang.
Kalau kayak gini kan nyusahin saya. Emangnya gampang nyari catering dadakan?
Maaf ya Bu, ini di luar kuasa saya.
Tahu gini, saya belanja sendiri.
Berjuang, berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus.
Nyanyi-nyanyi aja kerja kamu. Pantesan nggak beres-beres. Halaman saya itu sedikit, kecil.
Nggak kelar-kelar dari tadi ya. Maaf.
Bu, insya Allah akan saya selesaikan kok semuanya. Tapi nyanyi memang hobi saya, Bu. Hobi? Hobi kamu.
Bilang. Terus dengan hobi kamu nyanyi, kamu mau jadi penyanyi gitu? Iya. Insya Allah, Bu, namanya juga cita-cita.
Jikalau Allah berkehendak, kita kan nggak tahu, Bu. Cita-cita? Jangan ngimpi kamu jadi penyanyi.
Jangan terlalu tinggi, jatuh sakit. Tukang kebun mah tukang kebun aja kamu. Nggak usah ngayal jadi penyanyi.
Sebenarnya sih suaranya bagus tuh anak. Nggak kalah sama penyanyi-penyanyi yang di TV.
Nenek kenapa? Nek, ya Allah, Nek. Kok panas begini sih? Panas banget badannya. Kepala.
Yaudah, sekarang aku anterin ke puskesmas ini, yuk. Jangan, Cu, jangan. Nenek cuma lapar aja.
Udah, Nek. Ini aku punya uang sedikit. Yuk, aku anterin ke warung makan yuk. Jangan, Cuk. Nanti kamu gak
Punya duit lagi. Nek, nggak apa-apa kok. Kan aku masih kuat, masih muda. Yang penting tuh nenek yang harus
Makan supaya nenek kuat ntar pulangnya. Ya, ayo yuk. Ya ampun, Cu. Kamu baik sekali sama nenek.
Dua kali kamu nolongin nenek, Cuk. Tapi kayaknya aku baru sekali deh nolongin nenek.
Gak apa-apa. Nenek cuma kecapean. Nenek aus, pengen minum.
Ya, lu baik banget. Semoga aja Allah ngebales kebaikan lu, ngabulin cita-cita lu juga.
Nenek udah makan belum?
Ya, sayangnya dagangan saya habis nih. Kamu nih gimana sih? Lupa ya?
Tempo hari kan nenek dikasih minum. Ngasih nenek minum.
Iya keren nggak ya?
Udah deh, gak usah dipikirin.
Sekarang kita makan yuk.